Inilah rokok ilegal dengan berbagai merek yang disita aparat Bea Cukai Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Juta batang rokok ilegal berjenis sigaret kretek mesin atau SKM ini.
Disita dengan 19 surat bukti penindakan selama periode Juli hingga Desember 2020.
Rokok-rokok tanpa cukai itu diangkut menggunakan mobil biro travel.
Untuk menyamarkan dan menggelabui petugas menuju Jawa Barat, Jawa Timur, serta luar Pulau Jawa.
Pakai elf tadi itu. Itu kan harusnya untuk penumpang ya kan, untuk masyarakat.
Penumpang, untuk masyarakat, tetapi faktanya diisi rokok gitu kan.
Dan ini kan kemudian membuat modus-modus baru untuk menghindari upaya aparat penegak hukum.
Bea Cukai, TNI Polri, pihak Satpol PP, dan masyarakat dalam mencegah rokok ilegal.
Meski terus dilakukan penindakan, rokok ilegal terus diproduksi di Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah pun berharap pelaku.
Industri rumahan yang memproduksi sigaret mematuhi proses hukum dengan membayar cukai.
Cukai ini adalah diterapkan karena bahwa terhadap barang itu sebenarnya ada dampak-dampak negatif kepada masyarakat.
Sehingga cukai ini adalah untuk mengkompensasi kepada masyarakat yang terdampak.
Sehingga kita di Pemprov Jateng ini, kita dari kaitan dengan rokok itu ada dua pendapatan.
Yang satu adalah masalah pajak rokok.
Dan ini kita dari pajak rokok yang kita peroleh itu
120 miliar kita alokasikan untuk iuran BPJS.
Pihak Bea Cukai akan memusnahkan puluhan juta rokok ilegal yang disita tersebut.
Dengan cara membakarnya di tempat pembuangan akhir sampah di kawasan Jatibarang, Semarang.
Damar Sinoko, Semarang, Jawa Tengah.